Inilah kendaraan tempur yang digunakan oleh Batalion Seni Tempur 10 TNI AD.
Berat kendaraan ini adalah 26 ton dan digunakan sebagai jembatan.
M3I Amphibious Ponton adalah nama ranpur buatan Jerman.
Lebar awal sebelum kap terbuka adalah 3 meter.
Setelah dibuka, lebarnya mencapai sekitar 13 meter.
Kap ini berfungsi sebagai pelampung.
Dan setelah dikembangkan, ponton puluhan ton ini siap masuk ke dalam air.
Dalam latihan manuver di Bendungan Karangkates, Kabupaten Malang,
Kendaraan amfibi ini mampu melaju 15 km per jam di dalam air.
Setelah digabungkan, dek kapal menjadi makin panjang dan siap untuk mengangkut kendaraan.
CNN Indonesia berkesempatan menaiki ponton ini.
Inilah jika dua ponton dijadikan satu, maka dia bisa menjadi jembatan penyeberangan.
Bukan untuk jembatan penyeberangan biasa, tetapi penyeberangan seperti ini.
Kendaraan tempur baja dengan berat sekitar 25 ton.
Bahkan ponton ini bisa digunakan untuk menyeberangkan tank Leopard yang beratnya mencapai 60 ton.
Ada 8 ponton yang dioperasikan oleh Batalion Zeni Tempur 10 JP2 Kostrad TNI Angkatan Darat.
Dalam pertempuran, ponton ini bertugas untuk menyeberangkan satuan manuver.
Yang akan melaksanakan operasi militer, juga untuk menyeberangkan pasukan dan logistik dalam pertempuran.
Kemudian sebagai tugas kemanusiaan, mungkin pada saat bencana.
Ataupun terjadi suatu kondisi jembatan rusak ataupun longsor.
Bisa juga digunakan untuk
Menyeberangkan logistik ataupun masyarakat yang terhambat karena bencana itu sendiri.
Dan untuk manuver di air, kita manuver di danau maupun sungai.
Kecepatan sungai maksimal 15.
Km per jam. Kemudian bisa dirangkai seperti apa saja?
Untuk rangkaiannya kita terutama yang di air dapat menjadi dua bentuk.
Yang dilihat di belakang ini adalah bentuk jembatan, sedangkan ada bentuk lainnya konstruksi feri.
Sebagai kapal feri.
Kendaraan tempur ini sangat sesuai dengan kontur geografis Indonesia.
Yang punya banyak sungai, danau, dan perairan juga rawan bencana. Gancar Wicaksono, Miki Peresia, Malang, Jawa.